Kita beralih ke informasi lain, menyambut Hari Pahlawan.
Presiden Joko Widodo menganugerahkan gelar pahlawan nasional.
Kepada tokoh dari Provinsi Jawa Timur.
Almarhum Kiai Haji Raden As'ad Syamsul Arifin.
Pemberian gelar pahlawan nasional ini tertuang dalam surat keputusan Presiden.
Tertanggal 3 November 2000.
Gelar pahlawan nasional diberikan kepada Kiai Haji Raden Ashad Syamsul Arifin.
Sebagai bentuk penghargaan bagi tokoh bangsa yang berjuang untuk mencapai
Merebut, mempertahankan, dan mengisi kemerdekaan.
Selain gelar pahlawan nasional,
Pemerintah juga memberikan tanda kehormatan Bintang Mahaputra.
Kepada tokoh Sulawesi Selatan, Mayjen TNI Purnawirawan Andi Mattalatta.
Dan tokoh dari Jawa Timur Letkol Infantri Sruji.